Duel sesama kota Manchester akan tersaji di Stadion Old Trafford malam ini.
Tak hanya menampilkan rivalitas kedua manajer.
Persaingan tim sekota ini bahkan sudah terjadi sejak Perang Dunia Kedua.
Derby pertama itu berhasil dimenangi oleh Newton Heath dengan skor 3-0.
Kedua tim pernah sama-sama menggunakan Stadion Maine Road setelah pada Perang Dunia Kedua.
Pasukan Jerman yang dipimpin oleh Hitler mengebom kota-kota di Inggris.
Termasuk kota Manchester dan menghancurkan Stadion Old Trafford.
Rivalitas kedua tim bermula saat itu.
Manchester United yang mengungsi ke Stadion Maine Road untuk menjalani laga kandang mereka diduga tidak membayar uang sewa.
Para pendukung City pun tidak memperbolehkan pendukung MU datang ke stadion.
Pendukung City mengejek hanya tim mereka yang berasal dari kota Manchester.
Sementara itu, letak Stadion Old Trafford berada di luar kota Manchester.
persaingan kedua tim semakin panas pada seribu sembilan ratus tujuh puluh
Saat itu legenda Manchester United George Best mematahkan kaki pemain Manchester City Jim Pardew pada laga derby yang berlangsung di Old Trafford.
Hingga memasuki era Liga Primer, rivalitas kedua tim terus terjadi, terutama setelah Manchester City mendapat suntikan dana dari pemilik baru mereka, Sheikh Mansur.
Gelontoran uang dari miliarder asal Timur Tengah tersebut membuat Manchester City mendatangkan sejumlah pemain berlabel bintang.
Sebut saja mulai Emmanuel Adebayor,
Mendadak sontak manajer MU saat itu Sir Alex Ferguson langsung menyebut Manchester City sebagai tetangga berisik.
Dalam derby kali ini persaingan kedua tim akan memanas.
Sebab kedua tim saat ini diarsiteki oleh kedua manajer yang juga sudah menjadi rival sejak beberapa tahun terakhir.
MU yang kini dilatih Jose Mourinho akan berhadapan dengan Manchester City yang diasuh oleh Pep Guardiola.
Kedua manajer sudah menancapkan rivalitas mereka sejak 2010.
Kala itu Mourinho berhasil mengalahkan Barcelona.
Yang diasuh oleh Pep dengan membawa Internazionale Milan merajai Eropa.
Persaingan keduanya berlanjut saat Mu memutuskan menangani Real Madrid.
Kedua manajer itu pun semakin sering berjumpa baik pada La Liga Spanyol maupun di kancah Eropa.
Namun dari 16 kali perjumpaan keduanya, Pep berhasil mengungguli Mourinho.
Tercatat manajer asal Spanyol tersebut berhasil meraih 7 kemenangan dan hanya 3 kali mengalami kekalahan.
Adapun enam pertandingan lain berakhir seri.
Sementara itu, berdasarkan catatan pertemuan kedua tim, Manchester Merah masih lebih unggul daripada rival sekotanya tersebut.
Dari 171 pertemuan di sebuah ajang, The Red Devils berhasil memenangi 71 pertandingan.
Sedangkan The Citizen hanya meraih 49 kemenangan.
Satu pertandingan lainnya harus berakhir sama kuat.